Tim angkat besi Indonesia menyumbang dua medali emas lewat Windy Cantika Aisah dan Eko Yuli Irawan.
Selain meraih emas, Windy juga berhasil memecahkan rekor dunia atas namanya sendiri.
Sementara tim tenis Indonesia membuka peluang meraih emas di nomor tunggal putri dan ganda campuran.
Angkat besi akhirnya menyumbangkan medali emas pertama bagi Indonesia di ajang SEA Games 2019.
Lewat penampilan dari Windy Cantika Aisah.
Turun di kelas 49 kg putri, Windy juga mempertajam rekor youth atau rekor remaja Asia dan dunia.
Untuk kategori snatch, clean and jerk, dan total angkatan atas namanya sendiri.
Angkatan snatch Windy seberat 86 kg tak dapat ditandingi oleh lawan-lawannya.
Unggul 6 kg dari pesaing.
Terdekatnya, lifter asal Myanmar Pyae Pyae Phyo.
Di clean and jerk, Windy masih belum tertandingi.
Dengan total angkatan seberat 190 kg, Windy pun menyumbangkan medali emas pertama bagi Indonesia dari cabor angkat besi.
Di SEA Games 2019, angkat besi menurunkan 6 lifter putri dan 4 lifter putra.
Dan berambisi dapat menjadi juara umum di cabur angkat besi.

Terima kasih buat Allah ya, semua karena dari Allah. Yang kedua, ini Windy kasih buat Bapak Windy, karena Bapak Windy hari ini dioperasi pas-pasan hari ini.
Angkat besi kembali menambah satu lagi medali emas bagi kontingen Indonesia di SEA Games 2019 di Filipina.
Turun di kelas 61 kg putra, Eko bersaing ketat dengan atlet Vietnam, Tah Kim Tuan.
Angkatan 140 kg di kategori snatch.
Membuat Eko unggul 5 kg dari lifter Vietnam Tah Kim Tuan.
Namun persaingan kembali memanas setelah di kategori clean and jerk, lifter Vietnam berhasil mengangkat barbel seberat 169 kg.
Emas akhirnya dipastikan diraih oleh Indonesia setelah Eko Yuli di angkatan ketiganya.
Juga berhasil mengangkat barbel seberat 169 kg di kategori clean and jerk.
Dengan raihan ini, total
Cabang angkat besi telah menyumbangkan dua medali emas bagi Indonesia di SEA Games 2019 di Filipina.
Indonesia membuka kemungkinan terjadinya All Indonesian Final di nomor tunggal putri cabang olahraga tenis.
Hal itu terjadi setelah dua petenis Indonesia, Aldila Sutjiadi dan Priska Madeline, lolos ke semifinal SEA Games 2019.
Di babak perempat final, tunggal putri Indonesia yang diunggulkan di tempat kedua.
Aldila Sutjiadi menang atas pemain Vietnam Sheila Fodor.
Sedangkan Priska Madeline Nugroho membuat kejutan besar dengan menggusur seeded teratas.
Peangtarn Plipuech dari Thailand 6-1.
Pada babak empat besar, Aldila bakal meladeni unggulan keempat Aun Chisa Chanta asal Thailand.
Sementara Priska akan terlibat bentrok sesama pemain non-unggulan Savannah Lee Nguyen dari Vietnam.
Selain tunggal putri, nomor ganda campuran juga masih berpeluang menyumbangkan emas setelah dua pasangan ganda campuran Indonesia.
Beatrice Gumulya David Agung Santoso dan Christopher Rungkat Aldila Sutjiadi juga memastikan tempat di babak semifinal.